Sampurasun, selamat datang di Kota Bandung.
Saat ini saya ada di kediaman tokoh nomor satu seprovinsi Jawa Barat.
Kita pengen tahu bagaimana keseharian tokoh ini ngabuburit sebelum berbuka puasa bersama dengan keluarganya.
Apa saja hobi beliau dan apa saja tips anti mager selama bulan Ramadan ala tokoh yang satu ini?
Ayo ikuti saya bertemu dengan beliau.
Waalaikumsalam, Mbak Nana.
Wilujeng Sumping. Aduh, hatur nuhun Kang Emil.
Memberikan kesempatan kita CNN berkunjung ke kediamannya yang megah ini.
Ini kediaman dinas.
Dari zaman Belanda.
Dari zaman Belanda.
Saya cuma rapi-rapihin aja.
Kalau weekend kan saya butuh me time.
Me time itu kadang motor-motoran, kadang sepedahan, atau melukis.
Karena sejak COVID ini kan salah satu resep anti mager saya adalah bikin hobi baru.
Jadi hobinya itu baru muncul gara-gara COVID.
Sebelumnya belum ada?
Sebelumnya sibuk banget.
Oh, sebelumnya sibuk banget.
Supaya tetap produktif salah satunya.
Udah lebih dari 120 lukisan.
Ini lagi saya lihat kayaknya seperti yang viral nih Kang.
Ini adalah masjid di Gaza, Palestina.
Terus minta tolong masjidnya yang hancur dibom oleh perang.
Minta saya yang desainkan.
Nah, idenya itu 3 buah bulan sabit.
Tapi bulan sabitnya dilihat dari atas.
Tapi ternyata pas dari depan orang bilang kayak PS5.
Ini lagi digambar juga ya miniaturnya ya.
Saya bilang ya PS5 kita rubah singkatannya.
Oke, pas banget.
Itu terinspirasi dari apa sih, Kang?
Kalau kita lihat itu benar-benar emang mirip ya sama PS5 gitu.
Pas kita lihat sekilas Kadang-kadang gini, nggak juga.
Yang bilang kayak termos ada.
oh iya benar benar
Yang bilang kayak jubah ada.
Yang bilang kayak air purifier ada.
Jadi orang itu hobinya mengingatkan bentuk itu kepada memorinya dia.
Oh gitu. Jadi orang punya imajinasi masing.
Bagi arsitek nggak boleh baper.
Oh, ini kok kayak mirip telur.
Atau milih biasa aja?
Oke, ini tapi tadi saya sempat lihat juga.
Ada banyak sekali lukisannya Kang Emil.
Tadi jumlahnya cukup banyak.
Udah ada yang pernah naksir nggak mau dijual kan?
Ataupun dibeli.
Gini, saya kan nggak nyari duit ya dari lukisan.
Asal niatnya buat nyumbang masjid.
Karena kebetulan kan saya lagi bangun masjid.
Jadi total-total udah hampir 1 miliar.
Selain melukis kayaknya punya hobi baru.
Tadi saya lihat sempat anaknya udah manggil-manggil.
Udah ngajak main setiap sore.
Katanya teman-teman di sini bilang kalau setiap sore Kang Emil pasti.
Ngajak main anaknya.
Ngajak main Baby Arka yang viral juga di media sosial gitu.
Ngabuburit saya kan punya anak dua sebenarnya.
Mau nambah udah nggak mungkin secara klinis.
Nah, ya, kalau sore-sore ngabuburit karena sesuai usianya.
Nah, kemudian si anak itu ya zaman sekarang banyak yang suka.
Ya udah dibikin akun IG-nya.
Terus saya diangkat jadi duta.
Ada hadisnya, mudah-mudahan Allah mengabulkan.
Hadisnya begini, kata Rasul ya.
Barang siapa memelihara anak yatim dengan baik,
Maka di surga kelak.
Engkau akan dekat dengan aku seperti jari tengah dan jari tangan, jari telunjukku.
Semoga dijabah doanya ya sama Allah Subhanahu wa taala.
saya pengen keliling keliling lah ya
Oh ya, boleh.
Kita nanti sama-sama ke masjid.
Karena kan ini bulan Ramadan.
Katanya Kang Emil sering menghabiskan waktu juga di sana.
Selain sama putranya, sama Baby Arka.
Juga sama ibundanya tercinta.
Kita sama-sama ke sana ya Kang.
Bersama dengan kita Makci, ibundanya dari Kang Emil.
Yang kalau misalnya kita lihat dan juga kita dengar.
Kedekatan hubungan antara Makci, ibundanya Kang Emil.
Sangat spesial gitu, sangat dekat.
Kita juga deket sih sama ibunda kita.
Tapi kalau yang kita lihat, kita dengar.
Katanya Kang Emil ini deket banget dengan Maci gitu.
Sedekat apa sih Kang sebetulnya?
Ya, Maci itu kan ibunda ya, yang namanya ibunda di mana pun sama.
Beliau adalah guru pertama yang mengajari saya bercerita, berbahasa.
Dan guru selamanya.
Jadi selama masih pasti hidup pasti akan menasehati anaknya.
Mau anaknya judulnya arsitek, wali kota, gubernur.
Nasihatnya bukan nasihat kedinasan.
Nasihat kepada anaknya.
Jadi itu dan semua doanya, nasihatnya yang menyelamatkan saya.
Maci yang melarang saya nyagub di Jakarta.
Lawan Ahok dulu, contoh kecil.
Walaupun saya didorong-dorong.
Saya ambil keputusan sesuai nasihatnya, itu yang menyelamatkan.
Maka doa dan nasihat perlindungannya selalu luar biasa.
Oke, Maci, Kang Emil masih sering curhat-curhat, sering cerita-cerita gitu.
Keluh kesah mungkin sama Maci?
Ya, yang kira-kira yang bisa dicurhatkan, dicurhatkan.
Tapi mungkin ada hal-hal yang mungkin secara politik dan sebagainya.
Tidak semua mati tahu.
Cuma pesannya.
Bersihkan hati, lurus niat, niat ibadah untuk melaksanakan tugas ini.
Jadi selalu sesuai aturan agama, sesuai aturan negara.
Jadi jangan sampai melanggar aturan agama juga aturan negara gitu.
Jadi harus sinkron lah gitu.
Dulu pada saat Kang Emil kecil, menu sahur, menu buka puasa favoritnya Kang.
Kang Emil yang suka dimasakin, yang suka dibuatkan oleh Maci ini apa? Ya.
Kita kan keluarga sederhana ya, anak lima, ayah ibu juga sederhana.
Jadi sebenarnya tidak ada menu-menu khusus.
Kecuali apa pun buka puasa dan sahur, namanya telur dadar yang dibagi 7 itu.
Makanya gara-gara itu sampai sekarang jadi gubernur, makanan mewah apa pun.
Saya bilang ke dapur, tolong telur dadar atau telur ceplok dimasak.
Oh, telur dadar sama telur.
Lidahnya dari kecil udah kurang afdol tanpa ditemani telur sederhana.
Sempat tadi Maci waktu kita ngobrol-ngobrol nunggu Kang Emil katanya bandros ya.
Selalu ada tadi tahu gitu mau dibikinin, mau dimasakin sama Maci.
Jadi masalah telur bisa diceritakan.
jadi silakan sedikit
boleh boleh boleh mas
Jadi Macita tahu ya bahwa menu terhadap anak-anak itu harus mengandung protein.
Tapi Maci itu kemampuan menu proteinnya itu bukan dari daging, bukan dari yang lain-lain.
Yang ada itu telur gitu.
Jadi telurnya itu karena kami keluarga besar, kadang-kadang bukan hanya anak saja.
Tapi kan ada yang ikutan saudara-saudara dan sebagainya.
Supaya bisa kebagian semuanya.
Jadi telurnya itu dibikin meber, terus dikerut-kerut.
Padahal tipis.
Oh, dibagi-bagi gitu ya, biar bisa banyak gitu ya.
Kalau pengalamannya yang paling berkesan selama Ramadan tuh apa sih?
Pada saat kecil sama Maci juga mungkin.
Dulu kan sempat susah katanya Maci.
Kalau dulu kita kan tinggal di komplek ya.
Itu kalau anak-anak kecilnya itu suka wajib.
Jadi tukang azan gantian gitu. Jadi.
Makanya dilatih di rumah karena nanti oh jadwal saya azan kan.
Kedua jadi MC kalau dia tarawehan.
Menyampaikan ini itu ini itu.
Nah, memorinya itu.
Kemudian juga kalau ngabuburit ya kita.
Tuh ngabuburit ini kita acaranya judulnya ngabuburit.
Nah, ngabuburitnya karena teman seusia banyak ya.
Kita main-main ke lapangan, pulang-pulang udah bentol-bentol karena bolang lah kira-kira gitu ya.
Karena dulu waktu saya kecil kan kompleknya masih banyak sawah-sawah dan lain sebagainya.
Jadi makanya memori saya masa kecil itu banyak petualangnya.
Makanya ini muka banyak codet sebenarnya karena kena kayu.
Bandel kayaknya Kang Emil.
Bandelnya bandel petualangan ya.
Bandar petualangan.
Bukan bandel membantah orang.
Sempat teuleum di itu. Di.
Ada solokan.
Karena dia dikejar suka nyabut tanaman.
Dikira dia tanaman itu karena bagus diambil.
Tapi dari kejauhan mungkin sebetulnya hanya menyebut hai.
Tapi di dalam versi Maci itu si orang yang nyebut Hainyon itu sedang memegang golok gitu.
Sambil lewat sawah, genjer-genjer saya cabutin.
Si petaninya marah.
Sambil megang celurit ada anjing juga.
Ke sungai.
oh ya bandel juga ya
Banyak cerita bandelnya. Iya.
Sesaat lagi setelah ini kami masih akan kembali ngobrol agak serius dengan Kang Emil.
Soal bagaimana penanganan pandemi COVID-19 dan juga percepatan program vaksinasi di Pemprov.
Tetap bersama kami.